Jenazah Kapus Datin BNPB Sutopo Purwo Nugroho dimakamkan di Taman Pemakaman Umum Sonolayu Boyolali pada Senin pagi.
Pemakaman Sutopo Purwonugroho dilakukan dengan prosesi militer dan dipimpin Kepala BNPB Letjen Doni Monardo.
Sejumlah pejabat daerah hadir, di antaranya Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Pemakaman Sutopo juga dihadiri para petugas BPBD dan juga relawan.
Sebelumnya jenazah mendarat di Bandara Adi Sumarmo Boyolali pada pukul 06.30 waktu Indonesia Barat.
Dan tiba di rumah duka di kawasan Siswodipuran, Boyolali sekitar pukul 07.30 waktu Indonesia Barat.
Sutopo meninggalkan seorang istri, Retno Utami Yulianingsih, dan dua putra, Muhammad Ivanka Rizaldi Nugroho dan Muhammad Aufa Wikantiasa Nugroho.